Sepeda motor di kawasan Sidoarjo tiba-tiba terbakar saat dalam perjalanan.
Ironisnya, pengendara yang mengetahui mesin motornya terbakar tak langsung lari menyelamatkan diri.
Mereka justru nekat memadamkan api dengan menggunakan bajunya.
Beginilah aksi nekat dua remaja Yanto dan Adi, warga Desa Punggul, Kecamatan Gedangan, Sidoarjo.
Saat mengetahui motornya terbakar di kawasan perumahan Puri Suryajaya, Kecamatan Gedangan, Sidoarjo, Senin sore.
Bukannya berusaha menyelamatkan diri, keduanya justru berusaha memadamkan api di tengah ancaman ledakan akibat kebakaran.
Dengan membasahi kaosnya menggunakan air penyiram taman.
Beruntung keduanya berhasil memadamkan api.
Kejadian ini berawal saat mesin motor yang mereka kendarai tiba-tiba mati di lokasi kejadian.
Saat dicoba untuk dinyalakan kembali, yang muncul justru kobaran api dari mesin motor tersebut.
Sepeda sehari-hari dah? Nggih. Nggih. Oh, biasa dipakai kerja.
Mboten, main tok. Main.
Tadi pas di starter gitu.
Meski berhasil memadamkan api, kedua remaja ABG tersebut masih tampak syok atas insiden terbakarnya motor mereka.
Hingga terdiam cukup lama di sekitar lokasi kejadian.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.